Pak, saya mau nawarin sesuatu, Pak.
Mungkin Bapak berminat.
Saya mau jual jas saya, Pak.
Masa mau ngojek pakai jas?
Maksud saya mungkin sewaktu-waktu Bapak butuh jas.
Sepatu bagus.
Kartu kredit Bapak diblokir.
Bayar pakai uang cash saja.
Maaf, Mbak, saya nggak bawa uang cash.
Bisa akan bayarnya besok.
Oh tidak, Pak. Ini sudah peraturan dari rumah sakit.
Dan dia harus segera dirawat.
Tapi maaf Pak, tidak ada uang, tidak ada perawatan.
Rumah sakit apa ini?
Ya kalau Bapak tidak mau mengikuti peraturan, silakan pergi saja.
Ini rumah sakit, Pak, bukan panti sosial.
Pakai mogok lagi di mobil.
Pak, kamu mau ke mana?
Pak, Pak, numpang tanya, Pak.
Di sini ada bidan terdekat, Pak.
Ada di situ.
Nggak jauh, namanya Bidan Fitri.
Terima kasih, Pak.
Istri saya mau melahirkan.
Tolong ya Pak ya, nitip taksi Pak.
tolong ya pak ya
Ya, iya Pak. Makasih Pak.
Nah, makanannya udah siap.
Kok cuma tempe?
Udah, makan aja dulu ya.
Gak mau.
Iya, Ibra juga nggak mau makan.
Udah, yang ada aja dulu.
Sebentar ya anak-anak.
Sepatu bagus ada?
Bapaknya nggak ada.
Lagi ngantar istrinya ke rumah sakit.
Ada siapa saja di dalam?
Maaf, bisa mereka keluar semua?
Memangnya ada apa ya, Pak?
Karena rumah ini disita oleh bank.
Bagaimana Bu Bidan?
Kondisi kandungannya tidak apa-apa.
Bayinya juga tidak apa-apa.
Ibu Sandra hanya perlu banyak istirahat saja.
Sebaiknya dirawat inap selama 3 hari ya, Pak ya.
Maaf, apa biayanya harus sekarang?
Oh tidak, nanti saja kalau sudah sembuh.
Sekarang kamu pulang aja deh.
Kasian anak-anak di rumah.
Mama baik-baik saja, Maya.
Ada apa ini, Pak?
Rumah ini dan seluruh isinya sudah disita oleh bank.
Ini surat sitanya.
tidak bisa pak
Pak.
Bapak dan keluarga hari ini juga harus keluar dari rumah ini.
Tapi saya harus ambil pakaian anak dan istri saya, Pak.
Hanya pakaian saja, yang lain tidak.
Saya kasih waktu 10 menit.
Apa boneka ini sudah menjadi milik Bang juga?
Waktu Anda tinggal 1 menit, Pak.
Maaf, Pak, bukan kami kejam, kami hanya menjalankan perintah.
Maaf, Bu, numpang tanya. Oh, iya Bapak, kenapa? Apa di sini masih ada rumah kontrakan yang masih kosong? Wah,
Kebetulan kontrakan di sini penuh semua. Coba Bapak cari di kontrakan sebelah, mungkin ada.
Juga haus, Pak. Susu Kiki juga habis, Pak.
Nggak bisa, Pak. Ini kantor, Pak. Iya, Pak, saya ngerti. Cuman saya butuh cuma sehari.
Bapak harus pergi.
Kalau tidak, saya ditegur atasan.
Saya. Iya, Pak. Makasih, Pak.
Tapi jangan sampai kotor ya. Iya, Pak, iya, Pak. Makasih, Pak. Ya. Bo, tolong.
Pak, saya mau nawarin sesuatu, Pak.
Mungkin Bapak berminat.
Saya mau jual jas saya, Pak.
Maksud saya mungkin sewaktu-waktu Bapak butuh jas.
Kalau Bapak lagi mau menghadiri acara-acara tertentu gitu, Pak.
Emangnya mau jual berapa?
Itu jas mahal sekali lho, Pak.
Waktu itu saya beli sekitar ya di atas 1 juta lebih, Pak.
Ribu mau nggak?
lima belas ribu pak
Ya kalau mau, kalau enggak ya udah.
Ibra juga haus, Pak. Susu Kiki juga habis, Pak.

Waduh, ini radiatornya bocor, Pak. Gimana kalau saya bawa ke bengkel saya aja?
Iya, Pak. Nggak apa-apa.
Di warung Bapak ada susu untuk bayi, Pak?
Nggak ada, Pak. Susu kalengan ada, Pak.
Boleh, boleh, Pak.
bentar bentar ya
Mbok, kok Papa lama sih? Mbok.

Sebentar ya.
Jangan berebutan. Ayo, ayo.

Yah, gimana sih?
Kalau duitnya dikit, lain kali tanya dulu dong harganya berapa.
Kasihin ke mereka, Bu.
Ini kan susunya bukan buat Kiki.
Kasih aja dulu yang ini untuk sementara ya.
Udah datang nih.
Tuh, ya, ayo dimakan. Ya.
Pa.
Sudah, makan saja ya.
Aku nggak mau makan ah.
Ah, nggak mau apa.
Ya, aku nggak mau.
Itu makannya bersih kok, ya.
Gak mau, enggak.
Itu makannya enak banget.
Kamu kan lagi lapar ya.
Makannya bagi rata ya.
Mbok juga makan, Mbok ya.
Nggak usah, Pak.
Saya udah kenyang kok.
Biar nasinya buat anak-anak aja.
Saya mau bikin susu dulu ya, Pak.